Kepolisian RI masih mengembangkan kasus pemalsuan kualitas beras di Bekasi, Jawa Barat.
Dalam penggerebekan ini beberapa waktu lalu polisi menyita total 1.161 ton beras dari gudang PT Indo Beras Unggul.
Selain menyita ribuan ton beras, polisi juga sudah memeriksa 16 saksi.
Meski demikian, belum ada satupun tersangka yang ditetapkan dalam kasus ini.
Modus yang digunakan para pelaku adalah memberi gabah dari petani lalu diolah menjadi beras.
Beras dengan kualitas standar itu dicampur dengan yang berkualitas premium lalu dikemas dan dijual dengan harga tinggi.
Polisi juga terus mengembangkan kasus ini dan diduga masih ada pelaku lain yang terlibat kejahatan serupa.
Tapi ini sudah jelas-jelas bahwa beras itu sebetulnya jelas kualifikasinya beras subsidi IR64. IR64.
Tetapi kemudian dikemas.
Dengan pembungkus keterangan di situ dengan konten karbohidrat sekian persen, premium.
Dijual dengan harga yang mahal.
Dia membeli dengan harga yang standar, tapi dijualnya dengan harga yang premium.
Sementara itu, PT Tiga Pilar Sejahtera Food Tbk yang merupakan induk dari PT Indo Beras Unggul.
Merilis jawabannya terkait penggerebekan gudang beras di Bekasi, Jawa Barat.
Oleh Satgas Ketahanan Pangan.
Mereka menyebut bahwa pihaknya tidak menggunakan beras subsidi dari Bulog.
Dalam rilis tersebut, PT Tiga Pilar Sejahtera Food Tbk mengatakan bahwa pihaknya sedang melakukan koordinasi secara internal dan eksternal.
Untuk memverifikasi fakta mereka menyebut bahwa pihaknya tidak menggunakan beras subsidi dari Bulog.
Selain itu, mereka juga mengklaim telah memproduksi beras kemasan untuk konsumen menengah ke atas.
Sesuai dengan deskripsi mutu standar nasional Indonesia.

Standar ISO tentang food safety dan GMP.